Saudara, CEO SpaceX Elon Musk bersama dengan Menteri Kesehatan Budi Gunadi Sadikin.
Meresmikan layanan Starlink di Puskesmas Pembantu di Bali.
Dalam peresmian yang dilakukan di Denpasar, Bali, Elon Musk menyampaikan rasa senangnya.
Karena bisa membawa konektivitas ke tempat yang tidak memiliki internet atau aksesnya terbatas.
Ia menyebut bahwa Starlink diharapkan bisa membantu sektor kesehatan dan pendidikan di Indonesia.
Layanan Starlink sendiri merupakan layanan internet satelit yang dikembangkan oleh SpaceX.
Yang merupakan perusahaan teknologi milik Elon Musk.
Elon Musk juga akan menyampaikan kemungkinan dirinya untuk berinvestasi di Indonesia.
Sebelumnya, CEO SpaceX dan juga Tesla Inc. Elon Musk tiba di Bandara Internasional Ngurah Rai, Bali pada pagi tadi.
Kedatangan Elon Musk disambut Menteri Koordinator Bidang Kemaritiman dan Investasi Indonesia Luhut Binsar Panjaitan.
Luhut menyebut selain mengikuti peresmian layanan Starlink di salah satu puskesmas,
Sejumlah kerjasama penting juga akan dibahas.